Ya, razia parkir liar yang digelar petugas Sudin Perhubungan di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Senin pagi diwarnai aksi protes oleh dua orang warga negara asing.
Meski terus memohon, petugas tetap menderek kendaraan milik WNA yang parkir di bahu jalan.
Dua orang warga negara asing ini seketika lari tunggang langgang saat mengetahui kendaraannya yang parkir di bahu jalan.
Kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat terjaring razia.
Kedua WNA ini mengaku parkir di bahu jalan lantaran hendak olahraga berjalan kaki.
Meski sempat memohon agar kendaraannya tak diderek, petugas tetap tegas menderek kendaraan WNA ini lantaran parkir di bahu jalan.
Selain menyalahi aturan, keberadaan parkir liar di kawasan ini juga dianggap mengganggu akses jalan bagi penghuni apartemen.
Selain di kawasan Kemayoran, razia juga dilakukan hingga ke kawasan Pasar Nangka, Kebon Kosong, Jakarta Pusat.
Seluruh kendaraan yang terjaring diderek ke parkir Irti Monas untuk dikenakan sanksi retribusi Rp500.000.
Tetap kita lakukan penindakan, tidak ada namanya toleransi, karena kita sering berulang kali di sini dilakukan penderekan di sini.
Dan dari pihak pengembang dan maupun apartemen memang sudah disosialisasikan.
Tidak ada boleh ada parkir di badan jalan ini.